Kebakaran besar terjadi di Jalan Gunung Karang, Denpasar, Bali, Minggu sore. Peristiwa
Kebakaran yang menimpa bengkel cat mobil ini terjadi akibat ledakan tabung gas LPG.
Yang sedang digunakan untuk memasak. Api dengan cepat menyambar bangunan bengkel.
Serta 4 mobil yang ada di lokasi. 8 unit mobil pemadam kebakaran.
Milik BPBD Kota Denpasar dan Kabupaten Badung dikerahkan untuk menjinakkan api.
Api baru berhasil dipadamkan 1 jam kemudian. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa.
Ini, namun kerugian diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Kobaran api dengan cepat melahap habis sebuah rumah berlantai dua yang berada di
Jalan Kebon Pala 1 Tanah Abang, Jakarta Pusat, Minggu siang.
Kencangnya tiupan angin membuat api dengan cepat membesar.
Petugas dibantu warga sekitar bergotong royong membantu proses pemadaman.
Tahu api sudah.
Besar aja begitu. Nah, kita tidak tahu kemudian para tetangga masyarakat di sini pada.
Nolong seadanya. Saat proses pemadaman berlangsung, salah seorang petugas damkar mengalami luka akibat
Tertancap paku pada bagian telapak kaki. Untuk unit yang kami kerahkan pada siang hari ini.
Sebanyak 12 unit, kurang lebih 60 personil. Memang pada saat pemadaman ini terjadi kendala. Kendalanya
Solo Ambon, sumber air yang.
Api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian. Hingga kini belum diketahui pasti penyebab kebakaran ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.